eh sis lo liat nadia gak
Bang, di mana sih?
Gue di bank.
Kok mobil ditinggal di laundry?
Ratih muter dulu ya.
Gue satu lagi.
Gue udah dipanggil tuh.
Udah dulu ya. Assalamualaikum.
Bang, jamunya pakai telur enggak?
Enggak, enggak usah, enggak usah.
Kembalinya, Bang.
Rumah, Tante. Oh, di rumah.
Ah, Tante punya es krim. Kamu mau gak?
Di dalam es krim tante ada banyak banget.
Ke dalam yuk.
Enggak sih sebenarnya mah.
Sis, lo lihat.
jangan jangan ini kok di dalam es krim tante
Kalau gue harus move on dari Nadia.
Kok nggak pernah ditabung lagi ke tabungan ini?
gak ada di tabungan gue
Katanya jangan tabungan abang.
Nggak perlu transfer dua kali dari rekening lo.
Gue kan sekarang.
Buat nebus mobil.
rebus periasan lo
pelan pelan makan ya
Din.
gak ada di tabungan
gak ada di tabungan
gak ada di tabungan
gak ada di tabungan
Selek tuh.
Ya.
Mesti balik ke bank, takut banknya tutup.
Abang lo ke bank lagi?
Tadi kan udah ke bank.
Tadi begitu gua nyampe sana.
Petugasnya keburu istirahat.
gue disuruh balik lagi

Ya. Lu ikut.
Yuk.
Dulu nya.
pertugas itu perlu istirahat
jangan pedas ya rekod aja jual
Waalaikumsalam.
Sudah berapa lama, Pak, jadi pengemudi taksi online?
Belum lama, Bu.
Saya jarang loh dapat pengemudi kayak Bapak.
Bawanya nggak cepet-cepet, santai.
Justru kalau menurut saya yang jago yang kayak Bapak.
Bikin saya nyaman dan aman dibawa sama Bapak.
Ibu bisa aja.
Ih, beneran. Bapak enak banget bawa mobilnya.
Kalau saya jadi langganan, bisa kan, Pak?
Setahu saya nggak bisa, Bu.
Aplikasi yang nentuin.
Oh gitu ya.
Kalau ketemu sama penumpang yang sama.
Itu kebetulan aja.
Kalau gitu saya nggak pakai aplikasi deh.
Saya nggak berani, Bu.
Kalau nggak pakai aplikasi jatuhnya disewa.
Oh gitu ya, Pak.
Kalau gitu, saya boleh minta nomor telepon Bapak?
Soalnya nomor telepon yang di aplikasi nggak bisa dihubungi.
Ini, Mbak, minumannya.
Oh iya, masnya mau pesen apa?
Samain aja, Mbak, yang dingin.
aku mau pulang
Udah setengah hari.
Lo taat banget sih.